Saya, Tevi Hawa, ekonom di Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter, Bank Indonesia.
Saya masuk di Bank Indonesia tahun 2007 melalui jalur PCPM.
Pertama, saya ditempatkan di Biro Riset Ekonomi.
Setelah 3 tahun di Biro Riset Ekonomi,
S2 di bidang ekonomi di Duke University, Amerika Serikat.
Saya kembali dan ditempatkan di Departemen Kebijakan Makroprudensial.
Saya berkesempatan untuk melanjutkan sekolah S3 di Durham University, Inggris.
Saya menghabiskan waktu sekitar 4 tahun.
Saya kembali ke Bank Indonesia.
Dan ditempatkan di Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter.
Saat ini, saya ditempatkan di kelompok moneter dan sektor keuangan.
Saya dan tim bertugas untuk melakukan asesmen.
Hasil asesmen tersebut digunakan untuk bahan rapat Dewan Gubernur.
Salah satu analisis yang kami lakukan adalah mengenai likuiditas perekonomian.
Kami juga melakukan analisis transmisi suku bunga.
Jadi, kami melihat bagaimana suku bunga kebijakan yang diambil oleh Bank Indonesia.
Mempengaruhi suku bunga deposito di perbankan.
Dan selanjutnya berpengaruh ke suku bunga kredit.
Saya merasa bahwa kesempatan bekerja di Bank Indonesia.
Telah memberikan saya berbagai wawasan.
Baik dari sisi keilmuan maupun pengalaman.
Bank Indonesia selalu memberikan kesempatan yang sama.
Kepada pegawai lelaki maupun perempuan untuk terus maju.
Atau ketika mereka mau belajar lebih tinggi lagi.
Saya menyadari bahwa pekerja di Bank Sentral sebagai wanita itu tidak mudah.
Teman-teman saya yang berhasil melanjutkan pendidikan tinggi mereka.
Kemudian menjalankan karirnya dengan lancar.
Dan di satu sisi mereka tetap memegang peranan mereka sebagai ibu rumah tangga.
Saya berusaha untuk menyeimbangkan berbagai peran yang saya miliki.
Sebagai istri, sebagai anak, namun juga sebagai pegawai BI yang baik.
Saya menyadari bahwa itu tidaklah mudah.
Namun, dengan saling memahami, dengan saling mendukung,
Dan saling kompromi, semuanya bisa berjalan dengan baik.
Tidak terlepas dari doa orang tua dan support dari suami serta keluarga.
Orang tua saya selalu berkata bahwa setiap orang adalah arsitek masa depannya masing-masing.
Ada pepatah bahwa mendidik satu wanita sama seperti mendidik satu generasi.
Saya percaya bahwa pendidikan adalah investasi yang nggak pernah rugi.
Karena pendidikan merupakan salah satu kunci untuk mewujudkan mimpi-mimpi.
Saya berharap bahwa semakin banyak perempuan yang mau menggali potensi dirinya.
Kemudian meraih mimpi-mimpinya dengan melalui pendidikan.
Ke depannya, dengan semua ilmu yang saya miliki sekarang,
Saya bisa berkontribusi dengan membagikan ilmu-ilmu tersebut.
Sebenarnya kita semua bisa.
Selama kita mau dan berupaya, kesempatan akan selalu ada.
Asalkan kita yakin, percaya, berusaha, dan berdoa.
Kita bisa menjalankan semua peranan kita.